Pernyataan Ketua MPR yang juga Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan tentang lesbian, gay, biseksual, dan juga transgender atau LGBT menimbulkan polemik di tengah masyarakat.
Ketua DPP PAN Yandri Susanto mengklarifikasi bahwa Zulkifli tidak pernah menyebut ada 5 fraksi di DPR yang setuju dengan LGBT.
Menurut Yandri, pernyataan Zulkifli di Surabaya Sabtu lalu adalah dalam kapasitasnya sebagai Ketua Umum PAN.
Yandri mengklaim saat itu Zulkifli hanya menjawab pertanyaan wartawan terkait berita empat fraksi DPR yang menolak undang-undang yang mengatur tentang LGBT.
Zulkifli menegaskan bahwa PAN ikut dalam barisan yang menolak sehingga jumlahnya menjadi 5 fraksi.
Yandri menganggap pernyataan tersebut menjadi liar di media dan disalahartikan.
jadi bang jho tidak punya kapasitas dan tidak punya uang minat untuk mencampuri fraksi lain
Menyampaikannya, menolak atau menerima gitu loh. Jadi Bang Jul tidak punya kapasitas dan tidak.
Punya wewenang untuk mencampuri fraksi lain. Bahwa menyimpulkan fraksi lain juga menolak, fraksi lain juga menerima, tidak. Jadi Bang Jul mempertegas bukan 4 yang di media online itu, tapi 5 dengan fraksi PAN.
Yang sisanya silahkan.
DPR mewacanakan untuk memperluas tafsir tentang lesbian, gay, biseksual, dan transgender atau LGBT dalam revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Panitia Kerja Revisi KUHP di DPR mengusulkan agar hubungan seksual.
Sesama jenis dapat dipidana penjara.
Sebelumnya, pidana hubungan sesama jenis tidak terkandung secara menyeluruh dalam KUHP.
Di dalam KUHP, hubungan sesama jenis dapat dipidana selama 5 tahun apabila orang dewasa melakukan hubungan sesama jenis terhadap anak di bawah umur.
Salah satu usulan panja revisi KUHP adalah memperluas pemindanaan hubungan seksual sesama jenis ke segala usia.
Selain itu, pidana sendiri akan diperberat menjadi 9 tahun penjara.
Ketua DPR Bambang Susatyo.
Sendiri mengklaim seluruh anggota fraksi memiliki semangat yang sama dalam memandang revisi KUHP ini.
Yang menyetujui kita harus menolak legalitas daripada LGBT itu yang telah merusak moral bangsa.
Dan memang tidak ada pembahasan RUU soal LGBT ya.
Khusus, tapi adanya dalam satu pasal di RUU KUHP yang sedang dibahas di Panja Komisi 3.
Bahkan semangat kami di sana adalah selain menolak juga ada perluasan daripada pemidanaan perilaku LGBT itu.
Tidak hanya pada pencabulan terhadap anak di bawah umur.
Tapi juga hubungan sesama jenis dapat dikategorikan pidana asusila.
Asusila.
ketua dpr bambang susatyo